Pasca unjuk rasa di depan gedung DPR, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan
Melangsungkan pertemuan dengan Kapolda Metro Jaya.
Pertemuan berlangsung di gedung Balai Kota, Jakarta Pusat.
Kapolda dan Kepala BIN daerah menyambangi Balai Kota DKI Jakarta.
Untuk melakukan pertemuan dengan Gubernur DKI Jakarta.
Pertemuan ini membahas tentang aksi massa yang berlangsung di gedung DPR.
Dalam pertemuan juga dibahas mengenai masalah mobil ambulans.
Yang disebut polisi membawa batu dan bensin logistik demo.
Anies membenarkan bahwa mobil ambulans itu adalah milik pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Namun ia menyatakan batu dan bensin yang diduga ditemukan di dalamnya.
Bukan milik Pemprov DKI Jakarta.
Lebih lanjut, Anies mengatakan prioritas pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Saat ini adalah stabilitas kondisi masyarakat Jakarta pasca kerusuhan.
Pada fase ini prioritas DKI adalah.
Jakarta stabil, seluruh masyarakat.
Aman, tenang, itu prioritas kami.
Ya, prioritas kami sehari.
Jadi bukan yang lain-lain.
Kita tidak mau menghabiskan energi untuk yang lainnya.
Tadi pun pertemuan dengan Pak Kapolda, Pak Kabinda juga.
Dalam rangka memastikan bahwa masyarakat di Jakarta.